Hindari penyebarannya saat keluar rumah dengan langkah berikut.
Gunakan pakaian berlengan panjang dan juga kenakan masker.
Jika batuk atau bersin, tutup dengan siku bagian dalam.
Pakai tisu untuk menyentuh apa pun.
Hindari penggunaan transportasi umum dan transaksi tunai.
Jangan menyentuh wajah dengan tangan sebelum membersihkannya dengan sabun atau hand sanitizer.
Dan ingat, harus selalu jaga jarak aman.